Ketua Umum PSSI Erick Thohir memberi semangat kepada Timnas U23.
Setelah kalah melawan Guinea kemarin di babak playoff Olimpiade.
Erick mengapresiasi Garuda Muda yang sudah memberikan performa terbaik.
Erick minta timnas Indonesia bangun kembali.